Mang Pipit udah nggak ada.
Gak sampai mati.
Tapi jadi kasus yang ditangani polisi.
Tenang, kami tidak meninggalkan jejak.
Ini pelunasan ongkosnya.
Satupun yang ada yang kamu kenal.
Tapi sepertinya mereka teman-teman Cuy sama Usep.
Karena Encuy sama Usep nggak ikut diusir.
nah kita berbual

saya sudah beralih ke rumah sakit
itu siapa yang itu
Kerudung ada.
Mana temen satu paket kamu?
Lagi ke rumah sakit.
Tapi dia ngeluh.
Jantungnya kerasa sakit.
Kamu gak nganter?
Sudah diantar sama keponakannya.
Nanti kalau ada apa-apa.
Saya mau dikasih tahu.
Alhamdulillah sehat. Kemarin mah sempat asam urat.
Saya permisi dulu, mau jalan-jalan.
Thank you.
sekarang yang pegang termitik
terminal kang darman
kang darman cuma backup

mau balik lagi kesini
tidak ada yang mau ngopi
Semarang, Semarang, Semarang. Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kang Darman. Iya. Sekarang yang pegang.
Terminal Kang Darman. Kang Darman.
Cuma backup. Terus yang pegang.
Ini dulu wilayah kita.
Tapi nama Kang Bahar begitu besar.
Bisa bikin bergetar nyali orang yang mendengar.
Kang Bahar sudah nggak ada.
Dan kita sudah pensiun.
Yang pegang pasar sekarang.
Generasi setelah kita.
Taslim sama Mawardi.
Kabarnya tadi mereka diserang 10 orang.
Mawardi selamat, dia bisa kabur.
Tapi Taslim habis dikeroyok.
Royok sama mereka.
Sampai akhirnya harus dikirim ke rumah sakit.
Dan saya tahu.
Emang Bebe itu udah nggak.
Kang Firman Syah Fitra.
Dia bekas anak buah saya yang paling hebat.
Sudah setahun lebih.
Dia harus bertarung sendirian melawan rasa sakit.
Jantung, paru-paru, lambung, ginjal diserang dalam waktu yang sama.
Dia sanggup bertahan dengan penuh kesabaran.
Dia tahu itu cara Tuhan memperbaiki kesalahannya di masa lalu.
Barusan dia pulang.
Mungkin sebentar lagi ketemu sama.
Kang.